Kantor travel umroh Arafah Mina yang berada di Jalan Kartini, Surabaya, mulai didatangi oleh
Sejumlah calon jemaah yang menanyakan kejelasan dan nasib keberangkatan umrahnya. Dodi Sahrul,
Warga Sidoarjo, Jawa Timur ini misalnya, ia dijadwalkan berangkat pada 2 Maret 2020 mendatang. Swasta kan sudah izin cuti juga sudah keluar, ya kan. Dan tiba-tiba seperti ini, kan gitu, ya kan. Kalau misalkan itu Saudi, harusnya antisipasi dari pemerintah kebijakan ke Saudi Arabia. Saudi Arabia harusnya mengasih kebijakan pelonggaran buat yang sudah visa.
Pihak travel umroh Arafah Mina mengaku hingga kini masih menunggu pengumuman lebih lanjut dari
Arab Saudi melalui pemerintah Indonesia. Kalau pemberitahuan resmi itu kita selalu tidak.
Pernah ada dari pihak Saudi ya, tapi tiba-tiba kita dini hari itu ada kabar seperti itu. Ya, jadi kalau sampai
Hari ini untuk kepastiannya belum tahu sampai waktu berapa lama dan berapa bulan atau berapa.
Hari itu belum tahu pasti. Yang jelas untuk sementara ini untuk pengerjaan visa dan lain sebagainya.
Ini kan sementara close gitu, tidak bisa dibuka di sistem.
Sementara itu ratusan jemaah umroh asal Jawa Timur Kamis siang masih menunggu jam keberangkatan pesawat.
Di Bandara Juanda, Surabaya. Sebagian jemaah mengaku tidak mengetahui jika ada kebijakan baru dari
Pemerintah Arab Saudi. Ya, mau berangkat. Berangkat umroh ya. Berangkat jam berapa, Pak? Rencananya?
Jam 4. Jam 4. 4 sore. Terus dengan adanya ketentuan dari pemerintah Saudi itu, tahu enggak Bapak? Nggak tahu.
Nggak tahu saya. Nggak tahu, Pak, ya? Nggak tahu. Tapi nggak ada pemberitahuan, Pak, yang saat ini, Pak, ya? Nggak ada. Kan biasanya itu ada pemberitahuan kepala pemerintah Indonesia. Bagaimana caranya itu? Sebisa tidak menular.
Ini rencananya berangkat jam berapa, Pak? Rencana jam 4, tapi tunggu proses cuaca buruk.
Meski ada kebijakan penangguhan, para jemaah mengaku optimistis bahwa mereka akan tetap berangkat ke Tanah Suci.
Karena tidak ada pemberitahuan dari biro perjalanan travel yang memberangkatkan mereka.
Pihak Humas PT Angkasa Pura I Surabaya Yuristo Adi melalui telepon menegaskan untuk penerbangan umroh di Bandara Juanda Surabaya Kamis ini masih normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.